Putaran nggak, Mas? Yang kejadian semalam tentang Pak SBY dan Antasari mempengaruhi elektabilitas.
Insya Allah tidak, insya Allah tidak.
Pak SBY tentunya menggunakan haknya sebagai warga negara untuk menjawab dan mengklarifikasi segala sesuatu yang fitnah.
Yang sifatnya diserangkan kepada Pak SBY dan keluarga yang itu tidak benar dan itu adalah fitnah.
Tentunya sebagai warga negara beliau memiliki segala hak untuk bisa mengklarifikasi dan menjawab itu.
Tetapi insya Allah, sekali lagi saya mengatakan selama ini masyarakat Jakarta itu sudah semakin cerdas.
Semakin memiliki hati, bisa memahami mana sesuatu fakta atau sesuatu kebohongan.
Dan tentunya melalui penjelasan Pak SBY tadi malam, warga Jakarta kami berharap lebih memahami situasinya seperti apa.
Dan tentunya dengan harapan tidak mudah termakan oleh isu-isu yang sengaja dilontarkan di satu hari sebelum pencoblosan.
Menurut saya ini sesuatu yang luar biasa zolimnya, tetapi kami tetap tegar, kami tidak terlalu terpengaruh.
Saya tetap merasakan bahwa jika memang Allah berkehendak, saya ditakdirkan menjadi pemimpin Jakarta, insya Allah akan terwujud.
Jadi yakin satu Tetapi.
Tetapi sekali lagi Allah yang memiliki rencana terbesar.
Yang terbaik, manusia hanya merencanakan, hanya berusaha, hanya berjuang.
Tetapi segala sesuatunya tentunya saya dan keluarga besar mengembalikan, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu pasti yang terbaik dari Allah.
Tapi kenapa SBY semalam bilang khawatir kalau dengan Antasari Pak Agus bisa kalah? Mas, jika masuk putaran kedua nanti strateginya akan seperti apa ya, Mas? Enggak.
Nggak relevan dan jawabannya adalah bukan takut kalah, tetapi itu adalah klarifikasi.
Siapa pun termasuk Mas sendiri kalau difitnah, apakah Mas tinggal diam saja?
Apakah akan mengklarifikasi?
Tentunya kita punya hak sebagai warga negara harus mengklarifikasi segala sesuatu yang sudah kelewatan.
Di luar dari akal sehat dan itu disebarkan, difitnah, disebarkan di malam sebelum pencoblosan.
Saya pikir semua warga negara memiliki hak yang sama.
Jadi Pak Antasari nggak akan ini, Pak?
Oh tentu, saya mengatakan bahwa ini.
Ini adalah pesta demokrasi milik kita semuanya, makanya kita harus aktif berpartisipasi.
Termasuk kita semua memiliki hak untuk mengawasi proses pemungutan suara ini.
Baik di TPS maupun saat penghitungan suara.
Dan harapannya seluruh warga Jakarta semuanya dapat menyongsong pesta demokrasi ini dengan sebaik-baiknya.
Dengan kematangan, dengan sebuah sikap yang baik dan bijak.
Sehingga apa pun hasilnya semua bisa menerima dengan baik.
Tetapi tentunya dengan catatan bahwa kita semua harus mencegah dan melawan segala bentuk kecurangan-kecurangan.
Atau pelanggaran-pelanggaran yang memang menabrak aturan dan undang-undang.